Nonton bareng final Piala Indonesia 2019 antara kesebelasan Persija Jakarta dan PSM Makassar.
Yang digelar di kawasan Tebet, Jakarta Selatan pada kemarin berakhir ricuh.
Akibat kericuan ini satu mobil hancur terkena batu.
Kericuhan berawal saat tengah menonton, ada provokator yang melempar tanah dan batu.
Ke kerumunan penonton.
Tak lama berselang, kericuhan pun terjadi.
Akibat kericuan ini pun satu unit mobil pribadi milik salah satu supporter.
Hancur bagian kaca belakang yang terkena batu.
Polisi yang tiba di lokasi kejadian langsung membubarkan massa serta menjaga lokasi.
Demi mengantisipasi adanya serangan oknum supporter lainnya.
Laga final Piala Indonesia antara PSM Makassar kontra Persija.
Akhirnya dimenangkan oleh PSM dengan agregat 2.
Mau bubar, tiba-tiba yang Persija pulang ada udah ngambil tanah yang di situ.
oh udangan belutana disitu
Di situ dilemparlah ke sini.
Dilempar ke sini, tapi anak-anak semua nggak ada yang bergerak.
Nggak ada yang respon.
Udah mereka pulang, ternyata ada yang dari depan.
Seberang jalan itu langsung teriak-teriak, teriak-teriak kan.
Udah teriak-teriak, baru lempar batu.
Lempar batu.